Dari saya sebagai
Menpora yang sudah
Menyampaikan pengunduran diri.
Dan sudah disetujui oleh.
Bapak Presiden sehingga.
Bapak Presiden mengeluarkan.
Kepada yang terhormat Bapak.
Dan tugas saya sekarang.
Transisi dari beliau.
Nanti kepada menteri.
Yang definitif akan berjalan.
Dengan baik dan apa yang telah.
Dirintis oleh beliau akan.
Dilanjutkan oleh Menteri.
Yang berikutnya. Saya kira itu.
Urusan-urusan atau program-program yang
Jangka pendek ini. Termasuk.
Ya, SEA Games U20.